Ini dia nih ya, komplotan untuk mencuri benar-benar tidak melambangkan butir-butir Pancasila ya, Prap.
Nah itu Prabu kalau dulu pelajarannya pasti masih zaman PMP ya?
Iya, masih PMP lah, itu ketahuan dari generasinya ya.
Yang beruban-beruban tuh pasti mata pelajarannya PMP dulu.
Kalau saya tuh udah berubah-berubah. Dulunya tuh udah mulai PPKN dulu kan.
Terus jadi PKN, Pendidikan Kewarganegaraan, Pancasilanya dihilangkan.
Terus berubah lagi menjadi kewarganegaraan.
Jadi benar-benar hanya untuk bicara soal tenggang rasa, toleransi gitu.
Nah, sekarang ini ada lagi wacana ini pemirsa untuk Anda generasi 80-an atau 90-an.
Pasti tidak asing kan dengan mata pelajaran Pendidikan Moral Pancasila atau PMP.
Yang saat ini, sekarang ini ya dikenal dengan nama PKN atau Pendidikan Kewarganegaraan.
Kini nih Menteri atau Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan memunculkan wacana.
Untuk mengembalikan lagi PM.
Bagi siswa sekolah untuk menguatkan nilai Pancasila.
Sejumlah pihak mempertanyakan wacana ini dan tidak sedikit yang sinis menyebut PMP.
Identik dengan Orde Baru.
Bagaimana kalau menurut Anda? Kita lihat dulu informasinya.
Bagi Anda generasi 80 atau 90-an, pasti tak asing dengan mata pelajaran pendidikan moral Pancasila atau PMP.
Yang saat ini dikenal dengan nama PKN, Pendidikan Kewarganegaraan. Kini Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan memunculkan wacana untuk mengembalikan PMP bagi siswa sekolah guna menguatkan nilai Pancasila.
PMP mulai dipelajari di sekolah sejak diberlakukannya kurikulum 19.
Nama pelajaran PMP kemudian berubah menjadi Pendidikan Pancasila dan Kewarganegaraan atau PPKN.
berdasarkan kurikulum seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dilansir detik.com, Dirjen Guru dan Tenaga Kependidikan Kemendikbud Supriano menyampaikan wacana ini Senin kemarin.
Supriyono menyebutkan PMP akan dikembalikan karena Pancasila luar biasa.
Munculnya wacana menghidupkan kembali PMP tak lepas dari kecemasan lunturnya nilai-nilai Pancasila dalam kehidupan berbangsa saat ini.
Isu radikalisme menjadi yang paling disoroti pihak pemerintah.
Temuan paham-paham radikalisme dan anti Pancasila belakangan marak dihembuskan Badan Intelijen Negara BIN.
Di pertengahan tahun ini, juru bicara Kepala BIN Wawan Hari Purwanto membeberkan 7 perguruan tinggi negeri telah terpapar radikalisme.
Yang terbaru, BIN juga merilis dari 100 masjid di kementerian, lembaga dan BUMN, terdapat 41 masjid yang terindikasi terpapar paham radikal.
Itu semua bukan masjidnya, tapi anunya toh, dai yang mesti ceramah.
Masjid ini kan nggak ada salahnya apa-apa. Tapi intinya adalah di situ ada kegiatan-kegiatan yang dalam ceramahnya memang ada persoalan-persoalan intoleransi.
Takfiri, kemudian mengkafir-kafirkan orang itu, kemudian ujaran kebencian maupun juga agitasi untuk yang mengarah kepada perbuatan-perbuatan yang radikal.
Nah, ini adalah sebuah penelitian yang sifatnya memberikan early warning system kepada seluruh elemen masyarakat.
Supaya kita semua adalah kontrol diri.
Supaya ke depan kita lebih bisa.
Di dalam.
Memberikan ceramah maupun juga dalam posisi untuk pencerahan publik.
Wacana menghidupkan kembali mata pelajaran PMP pun menuai kontroversi.
Anggota Komisi 10 DPR Arzeti Bilbina merespon wacana ini.
Seperti yang dilansir detik.com.
Yang mempertanyakan perbedaan PMP dengan PKN yang tengah berjalan saat ini.
PMP yang memang hadir di era Orde Baru.
Menjadi salah satu keraguan sejumlah pihak yang menolak hidupnya kembali PMP.